Solidaritas perdamaian untuk Papua menggema di berbagai penjuru tanah air.
Di Jawa Tengah, seorang taruni Akademi Kepolisian membacakan puisi yang ditujukan kepada dunia internasional.
Yang isinya menegaskan bahwa Papua merupakan bumi yang damai dan selamanya menjadi bagian dari bangsa dan negara Indonesia.
Inilah sebait puisi yang dibacakan oleh Taruni Akademi Kepolisian di Semarang.
Puisi berbahasa Inggris ini ditujukan kepada dunia internasional agar mengetahui warga dan tanah Papua adalah bumi yang damai.
Dan selamanya merupakan bagian dari bangsa dan negara Indonesia.
Puisi Papua ini dibacakan dalam acara panggung merajut kebinekaan Kita Semua Bersaudara bertema We Love Papua.
Yang digelar di lapangan Pancasila Simpang 5 Semarang, Sabtu malam.
Sesuai dengan tema yang diusung, acara tersebut menampilkan kesenian tradisional dari berbagai daerah di Indonesia.
Bahkan, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Kepala Polda Jawa Tengah Irjen Polisi Riko Amelza Daniel.
Dan Pangdam 4 Diponegoro Maijen Muhammad Effendi.
Membawakan tari Asteria asal Papua yang merupakan tari pergaulan.
Dan mudah-mudahan semua akan menjadi sadar betapa pentingnya persatuan.
Betapa kita mesti berhati-hati ketika berbicara.
Ketika menombol tuts yang ada di handphone kita.
Ketika menuliskan narasi-narasi yang ada di medsos kita.
Dan hari ini bagian dari semangat bersatu.
Gimana? Bakar batu?
Suasana penuh persaudaraan semakin terasa ketika pelantun campur sari Didi Kempot.
Tampil menghibur ribuan warga dengan lagu-lagunya yang berlirik patah hati.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.